Tulisan saya jelek, Pak Ustadz.
Itu namanya ada masalah.
Ya nanti saya minta tulisin akum aja ya Pak Ustadz.
Masih ada yang lain?
Atem bilang nggak usah mikirin kado.
Gak apa-apa tekor, yang penting meriah, Pak Ustadz.
Setiap yang saya sampaikan itu penting.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Iya, terima kasih Pak Ustadz.
Ada apa, Idoi?
Ini Pak Ustadz.
Aduh, apa ya?
Saya lupa, Pak Ustadz.
Ini yang saya takuti.
Kalau kamu datang kepada saya.
Masalah ulang tahun Jeniper.
Undangan yang dulu masih ada?
Undangan ulang tahun Jennifer.
Yang kamu cetak waktu masih di Cibarengkok.
Itu mah udah tertimbun longsor pastinya, Pak Ustadz.
Ya sudah kalau begitu.
Jangan cetak undangan lagi.
Buang-buang uang, mubazir.
Tulis tangan saja.
Tulisan saya jelek, Pak Ustadz.
Itu namanya ada masalah.
Ya nanti saya minta tulisin akum aja ya Pak Ustadz.
Masih ada yang lain?
masih ada yang lain
Atem bilang nggak usah mikirin kado.
Gak apa-apa tekor, yang penting meriah, Pak Ustadz.
Setiap yang saya sampaikan itu penting.
Di dalam hidup.
Kita tidak boleh ikut ikutan orang lain.
Kita harus punya pendirian.
Itulah yang membedakan kita dengan orang lain.
Iya, Pak Ustadz.
Kalau Atem mau tekor.
Itu hak dia.
Tapi kita jangan.
Paham, Pak Ustadz.
Ya memang istri kamu.
Siapa yang bilang dia adik kamu?
Masih ada yang lain?
Kalau tidak, silakan pulang.
Iya Pak Ustadz, terima kasih.
Pak Ustadz, kalau Atem tekor, saya juga tekor.
Ya tidak apa-apa.
Yang penting bukan saya.
Saya kan tidak ada hubungan keluarga sama kamu dan Atem.
Kalau gitu terima kasih, Pak Ustadz.
Ada masalah lain lagi?
Mams, kenapa sih aku mesti ikut-ikut segala?
Supaya kamu gak nyariin si Sobri.
Mams, Aa Bray itu cowoknya tuh sabar.
Cocok sama.
Ini Mak Utun, uaknya Lilis.
Saya baru mau ke rumah emak.
Mak juga mau ke rumah Neng Yoyo.
Masalah urusan Lilis.
Ngomongnya ka emak wae nya.
Soalnya si Acan udah mulai jual-jualin barang-barang si Lilis.
Lilis nyuruh saya ketemu Neng Yoyo.
Saya mau kasih tahu emak kalau sekarang Lilis itu ada di New York.
Di mana New York teh?
Di Amerika, Oma.
Oh, sekitaran Kuwaitnya.
Kade, urusan Lilis jangan sampai ketahuan Acannya.
Ya udah kalau gitu ya.
Saya pamit kan jadi ke rumah emak.
Iya, hatur nuhun atuh, Neng.
Moms beneran gak tahu Amerika itu di mana? Tut.
Kalau ngejelasin peta dunia sama orang tua mah bisa seharian lama tuh.
Aku pikir Moms gak tahu beneran.
Ya tau lah.
Di Eropa kan?
Tunggu sebentar ya, Kang.
Pokoknya nanti teh kalau ada yang nanya jangan sampai ada yang tahu kalau ini teh punya saya ya.
Yaudah, cepet atuh bawa ke rumah ibu saya.
Bu, gimana kalau hartanya Teh Lilis kita pindah tangankan?
Acan teh takut kalau hartanya Teh Lilis disita.
Mudah-mudahan enggak, Chan.
Makanya, Bu, biar semuanya aman, atas namain Acan, ya.
Bisa ludes semuanya kalau atas nama si Acan.
Emak jangan ke mana-mana ya.
Di rumah aja.
Dede mau ke pasar dulu.
Ke pasar melulu tiap hari.
Jangan-jangan mau ketemu anaknya si Kemet.
Dede beneran mau ke pasar?
Mendingan emak istirahat aja dulu.
Sekarang Dede mau berangkat ya, Mak.
Zaman tuh sekarang udah beda ya.
Beda apanya sih, Tut?
Ini ya, waktu zaman dulu Mams masih kecil.
Pasti Mams itu kerjaannya cari-cari kutu.
Kalau zamannya aku, anak-anak muda itu.
Sekarang tuh zamannya cari-cari gadget baru.
Bedanya tuh cuma satu, Tut.
Kalau mama itu tahu mama orang susah.
Harus kerja keras bisa supaya jadi seperti sekarang.
Coba kalau kamu nggak tahu diri aja.
Nggak kerja tapi pengennya dandanan kayak begini.
Tahu, bukannya nggak tahu diri.
Tut, kesalahan mama.
Dengan menikah, Mama pikir Mama bisa mengatasi kesulitan ekonomi.
Kalau kamu mau mengatasi kesulitan ekonomi.
Yang lain mah nggak ada.